Selain Menteri Keuangan Sri Mulyani, Gubernur Bank Indonesia juga menyatakan pergerakan rupiah cenderung stabil.
Meski ada aksi 22 Mei yang berujung ricuh.
Rupiah ditutup 14.520, 14.530.
Di kemarin memang tentu saja ada pelemahan dalam sehari kemarin adalah Rp45.
Dan karenanya memang terutama juga merespon faktor faktor global maupun faktor faktor domestik.
Faktor globalnya tentu saja berlanjutnya ketegangan perdagangan antara Amerika dan China.
Faktor domestiknya ada tentu saja merespon apa yang terjadi di dalam negeri.
Kami memperkirakan bahwa rupiah akan tetap bergerak stabil.
Kemarin 22 Mei,
Nilai tukar rupiah pada perdagangan pasar spot anjlok.
Kurs rupiah pada perdagangan 22 Mei bahkan menjadi yang terlemah sejak akhir Desember 2018.
Eskalasi politik yang terjadi sejak Selasa malam hingga Rabu membuat nilai tukar rupiah terus tertekan.
Rupiah ditutup di angka 14.525 per dolar Amerika.
Depresiasi rupiah terjadi di tengah mata uang Asia yang justru terapresiasi.